Iya, berbagi kebaikan bisa lewat media apa saja.
Tak terkecuali lewat sirkus untuk anak-anak miskin, anak-anak kurang mampu di pinggiran ibu kota.
Ya, ratusan anak di area perkampungan nelayan dilatih keahlian sirkus untuk pengembangan diri hingga berprestasi.
Kasma, anak seorang nelayan yang tumbuh besar di Kampung Kerang Hijau Cilincing, Jakarta Utara.
Berhasrat menjadi pemain sirkus profesional.
Ia berusaha mewujudkan mimpi dengan gigih berlatih bersama ratusan anak dari kaum marginal yang tergabung dalam Red Nose Foundation.
Puasa bukan halangan bagi mereka.
Latihan intensif membuat mereka mahir berbagai keahlian sirkus, seperti juggling.
Hingga bermain dengan api.
Kasma adalah salah satu anak didik si hidung merah yang sudah mencicipi pengalaman tampil hingga ke Amerika Serikat.
Tahun kemarin saya udah tampil untuk ke luar negeri, yaitu di Amerika.
Saya di Amerika hampir 1 bulan kurang 4 hari dan saya pentas hampir 10 kota.
Saya sudah jadi belajar percaya diri.
Saya mendapatkan banyak ilmu dan juga mendapatkan banyak teman di sini.
Batas Foundation yang didirikan Dan Roberts pada tahun 2008.
Fokus pada pendidikan gratis untuk anak-anak miskin kota.
Lewat program yang dinamakan Social Circus.
Lebih dari 300 anak berlatih sirkus dan seni di dua shelter yang mereka miliki.
Di Kalibaru, Jakarta Utara dan Jurangmangu, Tangerang Selatan.
Mereka berharap sirkus dapat menjadi media pengembangan diri anak-anak.
Bahkan lebih dari itu.
Jadi di sini kita mengajarkan anak-anak ketekunan, kedisiplinan, motivasi, strategi.
Yang di mana nantinya melalui social circus ini mereka kita harapkan untuk menjadi pribadi yang tangguh.
Tidak cepat menyerah dan terus berusaha.
Ada kepuasan tersendiri bagi kita waktu melihat mereka sukses, lebih maju.
Punya kehidupan yang lebih better, lebih layak.
Penghasilan yang lebih layak juga.
Itu kayaknya ada perasaan sesuatu yang nggak bisa kebeli.

Jaraknya di ini juga ya. Jaraknya jadi nggak boleh mencar-mencar, nggak boleh ada yang jauh.
Anak-anak di Red Nose Foundation berlatih 3 kali dalam sepekan.
Tak hanya untuk mengasah kemampuan sosial.
Sirkus Hidung Merah juga jadi ajang berbagi tawa dan kebaikan di bulan Ramadan.
Mereka biar tertarik terus.
Kita bikin game-game yang menarik untuk mereka.
Contohnya seperti DuckDuckGo.
Terus semacam kayak kerja kelompok.
Kayak teamwork gitu kan.
Jadi buatlah mereka biar nggak bosan aja gitu.
Kasma dan anak-anak lain di sini menjadikan si hidung merah sebagai jembatan untuk meraih
lewat sirkus yang mereka mencari untuk mencari kemampuan sosial
Yang mereka cintai.
Mahardika Utama, Muhammad Iqbal, Jakarta.